jangan lupa like share dan subscribe ya
Anda pernah menjadi korban pencurian motor?
Dan kini sangat was-was bila parkir.
Karena takut motor digondol maling.
Ya, tidak hanya Anda, saya pun juga.
Bagaimana tidak, aksi pencurian motor atau curanmor.
Hampir setiap hari terdengar.
Modusnya pun beragam.
Mulai dari modus petualangan cinta.
Hingga menyasar khusus kos-kosan Putri.
Lihat saja dari CCTV ini.
Bagaimana seorang perempuan muda tertunduk lemas.
Di pelataran sebuah minimarket.
Ia menjadi korban seorang pemuda tampan.
Yang ia kenal di medsos.
Yang ternyata seorang pencuri motor kakap.
Dengan modus PDKT.
Ia tidak awas dan membiarkan pemuda yang baru ia kenal ini.
Korban baru sadar ketika sang pemuda raib dengan motornya.
Usai ia diminta membeli air mineral di minimarket.
Ya, aksi pelaku curanmor kini semakin lihai dan nekat.
Meski rentan ketahuan pemilik dan terekam CCTV.
Ruli Files kali ini akan mengajak Anda menyusuri kasus curanmor.
Yang semakin marak dan mengenal lebih dekat pelaku.
Agar kita lebih waspada akan akal bulusnya.
Seperti itu. Rumah petak mungil berdinding kuning menyala ini.
Menjadi lokasi yang kami sepakati untuk bertemu.
Saya memintanya untuk memakai topeng dan jaket hoodie.
Meski tidak setampan pemuda minimarket,
Identitas Erik harus saya samarkan.
Agar ia mau membeberkan trik-triknya mencuri motor.
Erick pun mengiyakan kala saya meminta motor metik kesayangannya.
Dijadikan barang peraga aksi pencurian.
Saya tidak penasaran dari mana ia dapatkan motor ini.
Bagi Erik yang sudah melancarkan aksinya sejak tahun 2017 ini,
Kunci utama dalam mencuri motor adalah pandai memantau suasana.
Dan memilih motor incaran yang tepat.
Bang Erik, kalau mencari motor,
Seperti apa Bang Erik?
Memilih motor yang cocok untuk dicuri itu seperti apa?
Ya, semacam kayak kunci kontak itu kalau nggak ditutup.
Kita keliling-keliling nyari.
Kalau misalnya ada motor menurut.
Wah, ini paten nih, bagus nih.
Kita lihat juga kan.
Coba kontaknya tutup nggak?
Kalau kontaknya ditutup.
Ya berarti kita lewatin lagi karena nggak bisa dicongkel.
Tapi kalau mulut terbuka, baru itu saya reaksi.
Begitu terbuka saya deketin.
Udah akhirnya dapet.
Saya langsung saya jalan cabut.
Berapa lama proses mengintai motor yang akan di.
Ya nggak lama sih ya.
Paling dua kali muter balik aja sih.
Biar supaya ngamatin korban ya.
Bener-bener ada apa enggak nih ya kan.
Kalau misalnya benar-benar udah aman, posisi udah aman.
Ya udah, langsung saya mendekat ke.
Dari Erik saya dibocorkan beberapa istilah lawas dalam dunia curanmor.
Pemetik adalah istilah umum di kalangan pelaku curanmor.
Yang berarti bertugas menggasak motor.
Sementara joki adalah pelaku bermotor yang bertugas mengawasi.
Kala temannya sedang melancarkan aksi petik motor.
Berarti Anda selalu jalan ke mana?
Selalu bawa kunci T. Iya.
Berarti ini bikin sendiri?
Berapa lama bikin Kunci T ini?
Ya kurang lebih 3 jaman lah.
Ini saya lihat ada ulir-ulir seperti kunci di sini.
Apakah memang seperti ini untuk seluruh jenis motor?
Emang sengaja bikin kayak gitu.
biar supaya di dalam kontaknya tidak ada
Itu nyangkut dia.
Nggak dol gitu.
Jadi biar supaya begitu dimasukin.
Dia nyangkut ke dalam kontak itunya.
Jadi biar mudah dibongkar gitu.
Biar mudah dibobol.
Motor yang kuncinya ini.
Ininya kebuka ya.
Tapi kalau untuk ini ketutup.
Apakah masih bisa juga dipaksa dibobol juga?
Kalau emang bener-bener.
Wah, kayaknya udah.
Nggak ada dengan cara apa lagi.
Udah rame lah.
tidak ada lah kan
Cuman yang salah satunya ada yang.
Seandainya ada motor.
Jangan di tempat yang sepi.
Keadaan kondisi tenang.
Kontak-kontaknya itu ditutup.
Pokoknya kalau misalnya aman ya saya bantai.
Cepat, alhamdulillah cepat sih.
Dan bagi pelaku curanmor,
Kunci T menjadi alat sakti dalam melancarkan aksinya.
Begitu juga Erik.
Membuat kunci T ini pun butuh keahlian khusus.
Karena harus presisi dengan lubang kunci motor.
Erik dan kawan-kawannya pun tidak sembarangan memilih motor yang akan digasak.
Motor metik yang kerap menjadi incaran.
Karena mudah dieksekusi dan dijual lagi.
Kalau dari jenis motor.
Biasanya yang diincar yang seperti apa?
Banyakan sih matic.
Karena jualnya simpel, lumayan lagi.
Harga lumayan, simple, cepet dijualnya.
Untuk metiknya atau untuk nyurinya.
Lebih mudah matic?
Lebih mudah matic.
Matic sekali bongkar kunci kontak ini langsung jebol dia.
Nggak perlu susah-susah payah lagi.
Jadi begitu kita masukin nih.
Ada kunci itu kunci buatan sih.
Kayak semacam letter T gitu ya kan.
Nah, begitu seandainya udah aman nih ya kan.
Udah menurutnya udah pokoknya A1 lah, bagus lah kan.
Saya deketin, ya udah saya bongkar aja pakai kunci T gitu.
Begitu udah jebol nih kunci kontaknya nih.
Udah nyala ya selesai jalan.
2 detik, 3 detik aja.
Udah nggak nyampe bermenit-menit.
Paling hitungan detik begitu putus udah.
Asal gue pergi.
Dia mau pergi gitu.
Dikira ini udah hancur.
Dan langsung masuk ke sistem listrikan.
Kalau udah jebol gini.
Kenanya ini udah pakai kunci apa ya udah bisa.
Berarti udah nggak guna lagi.
Oke, tinggal dibongkar aja ya.
Sekarang banyak motor yang
Ini kan motor yang menggunakan kunci ya.
Sekarang banyak motor yang pakai remote.
Atau nggak ada kuncinya gitu.
Masih bisa ada cara untuk mencuri motor seperti itu?
Karena penadanya tuh nggak pernah mau.
Itu satu ya kan.
Harus biaya mahal lagi.
Pokoknya gimana caranya bisa nyala lagi kan harus diset lagi.
Ada juga nih maunya simple.
Lu nerima gua.
Tapi kalau misalnya yang ribet-ribet.
Ya lu siap-siap aja.
Harganya anjlok banget.
Padahal motor itu mahal.
Cuman gara-gara kunci kontak kayak gitu ya kan.
Mahalan motor itulah.
Kalau misalnya dijual ya.
Cuma gara-gara kunci kontak doang.
Meski mengaku berpengalaman.
Dan sudah tidak terhitung berapa banyak motor yang sudah jadi korbannya.
Erik ternyata hampir mati konyol.
Tenggelam di kali ketika kabur dari kejaran massa.
Usai aksi petik motornya gagal.
Anda pernah diamuk massa?
Jadi begitu ngambil.
Saya lompat ke kali.
Begitu lompat ke kali.
Di kali itu.
Mendingan naik aja.
Udah pasrah lah.
Mati-mati sekalian lah.
Daripada saya mati begini kan.
Karena saya ngelihat ada polisi.
Polisi itu sudah ada sih.
Makanya saya berani naik nih.
Berarti saya pasti diamanin nih.
Kelompok curanmor berpeci.
Khusus menyasar kos-kosan Putri.
Menyerah di bawah todongan senjata.
Tetap di Ruli Files.
Bagaimana tidak, pelaku curanmor.
Yang satu ini terang-terangan.
Mengincar kos-kosan Putri.
Dua pelaku ini.
Sengaja melancarkan aksinya di waktu
Subuh dengan membobol pagar.
Kos-kosan dan mengambil sebuah
Motor metik milik penghuninya.
Semua perempuan pasrah motornya.
Digondol maling.
Aksi dua karyawan kantor notaris.
Mengetahui sepeda motornya berpindah tangan.
Vivin dan Vicky langsung.
Lari keluar dan menahan.
Pelaku curanmor untuk kabur.
Pun terjadi dan mereka.
Tangkap menangkap juga terjadi.
Di Tangerang, tapi lebih
Api polisi dari Polsek Tambora.
Terpaksa dikeluarkan agar pelaku
Bisa segera diamankan.
Curanmor otomatis tidak bisa.
Dengan wajah memelas, keduanya langsung.
Mengakui perbuatannya karena tertangkap.
Sebut saja Al dan L.
Kedapatan telah menjual dan.
Mempreteli motor curian ke penadah.
Di sebuah safe house.
Motor curian ini dijual ke wilayah.
Saya ditemani Pak Polisi melihat kembali.
Suasana di safe house alias rumah.
Penampungan motor curian yang
Akan diangkut ke bos besar penadah.
Bersama petugas dari Polsek Tambora,
Saya pun dijelaskan suasana.
Ketika penangkapan terjadi.
Kita geledah, kita interogasi.
Betul yang bersangkutan.
Ada yang.
Daerah sini memang biasa dipakai juga sama mereka.
Memang pada saat itu sih emang ada barang.
Motor ya berat.
Ini nih. Oh,
Iya, dipretelin di sini. Ini bukan botolnya. Nah.
Jadi ada beberapa.
tapi kalau habis di

Di Equity ini udah nggak pakai lagi ya? Sudah tidak pakai.
Saya juga tidak menyangka, awalnya saya berpikir.
Bahwa safe house penadah curanmor ini.
Lebih seperti gudang atau ruko yang sepi, yang kosong gitu.
Tapi ternyata safe house yang di sini dalam bentuk kontrakan atau kos-kosan kecil seperti ini.
Nampaknya memang dilakukan pelaku untuk mengelabui atau bisa dikatakan membuyarkan.
Kepolisian maupun warga terkait dengan aktivitas mereka.
Dan di sini di mana di kamar kontrakan ini sejumlah motor disimpan.
Dan nantinya akan dikumpulkan dan dibawa ke sejumlah wilayah.
Tetangga sekitar safe house ternyata sudah mencium ada gelagat yang janggal.
Dari rumah kontrakan 4 pintu ini.
Banyak motor bolak-balik dengan orang berbeda.
Hingga mobil pick up yang kerap parkir di dalam rumah kontrakan.
Puasa kurang 2 minggu lah.
Puasa kurang 2 minggu.
Jadi awal mulanya ini kan saya ngebangun warung ini nih sebelum puasa.
Nah, itu keneknya nggak datang, jadi saya gantiin keneknya buat ngaduk semen.
Nah, di situ jadi awal kelihatannya di situ.
Banyak motor bolak-balik.
Kalau bolak-balik sih belum, jadi dia sendiri naikin motor ke mobil, mobil pickup.
Berapa motor kali waktu itu, Pak?
Kalau nggak salah tiga motor.
Dan plat serinya juga saya lihat kan, kayaknya bukan daerah sini gitu.
Ke daerah dari Jakarta mana gitu ya.
Jadi saya curiga di situ.
Masih penasaran dengan pola kerja para komplotan curanmor asal Tambora ini?
Saya pun diberi kesempatan untuk bertanya langsung ke Al dan El yang kini telah digunduli.
Dengan borgol masih terpasang di tangan keduanya, saya bertanya sambil ditemani Kanit Reskrim.
Kalau sekali ngelempar, tahu nggak? Saya nanya dulu.
Sekali ngelempar dari ini kan ada Setos dulu ya, dan
Dikumpulin semua motor di sana. Sekali kirim itu bisa berapa motor? Kalau
Uangnya ditransfer langsung ke
Kalau sejauh ini dan dari apa namanya dari kelompok Lampung ini sendiri, modusnya itu apakah langsung hanya mencuri saja?
Atau ada upaya menyakiti, misal kayak pakai senjata tajam atau senjata api atau gimana?
Kalau sementara yang kita deteksi, kalau kelompok Lampung ini memang murni pemetik.
Nggak ada unsur kekerasannya.
Jadi biasanya mainnya di pagi hari.
Pagi hari biasa main.
Nah, kelompok Lampung tuh apakah memang
Mereka punya nama Lampung sendiri atau emang daerah tujuannya Lampung atau apa deh?
Jadi kelompok Lampung itu memang pemetik, joki, itu orang Lampung semua.
Kebetulan barangnya pun dilempar ke Lampung.
Bang El gitu atau dari komandan gitu. Sebenarnya kalau beroperasi itu di wilayah mana kalau sekarang?
Sekarang di Tambora aja.
Di Tambora aja. Iya. Itu hanya khusus di Tambora aja atau bisa ke wilayah lain gitu? Tergantung lagi pengennya aja atau gimana?
Pengennya sih, tapi ini tahu jalannya di Tambora aja.
Oh, main di Tambora aja. Iya.
Tapi mungkin buat keluar dari Tambora bisa.
Berapa lama waktu buat apa namanya, mulai dari ngintai, terus akhirnya metik gitu atau ngebobol atau nyuri motor ini berapa lama?
Ini lama.

5 menit, 6 menitan. 5 menit.
Menit mengintainya.
Kalau lihat, kalau mengintai, yang dicari itu.
Yang kondisi motornya seperti apa atau diparkirnya di daerah mana, ada tertentu nggak sih?
Kondisinya ya yang lihat-lihat orang agak sepi apa gimana gitu kan.
Ya sepi lah intinya, lihat orang sepi baru beraksi.
Biasanya daerah mana tuh? Pemukiman atau perkantoran atau pasar atau apa?
Pemukiman memang menjadi lokasi empuk pelaku curanmor di mana saja.
Meski kita sudah berusaha untuk tidak lalai, anehnya pelaku curanmor bisa lebih lihai.
Seperti yang dialami Ibu Anissa, pagi ketika akan mengantar anak sekolah.
Ia baru sadar ternyata motornya raib digondol pelaku curanmor.
Padahal ada di dalam pagar dan dikelilingi.

Kronologisnya sih saya lihat di CCTV sekitar jam 5-an itu.
Karena kan di situ ada CCTV, samping gang itu ada CCTV.
Rumah itu, satu rumah itu. Ada 3 titik tuh CCTV.
Cuman yang kelihatan satu titik doang, Pak, yang ke arah ke sana nggak kelihatan.
Ibu ngeliat berapa orang yang datang?
Dia goncengan motor. Motornya Beat juga dia bawa.
Turret motor udah di bawah semuanya.
Udah bisa dapat, Bu, nanti kira-kira motornya bisa ada upaya dari pihak kepolisian. Allah, Pak,
kalau masih rezeki saya pak
masih rezeki ibu pasti akan ada
Karena udah dua kali, Pak, saya hilang.
Lalu harus seperti apa menjaga motor kesayangan?
Ini menjadi pertanyaan besar kita semua.
Karena kasus curanmor merupakan salah satu kasus kriminal tertinggi di Indonesia.
Jenis motor ini dan beberapa yang di belakang itu adalah.
Punya proteksi lebih.
Harus punya perlindungan lebih.
Punya kunci ganda yang bukan memurahan juga.
Jadi kunci yang bukan murahan.
Termasuk dengan GPS karena memudahkan kita untuk melakukan pencarian pada saat hilang.
Karena seperti banyak kejadian, tidak tahu jam berapa hilangnya, dilaporkan udah berapa jam kemudian.
Sehingga akses kemungkinan keberadaan motor itu sudah terlalu.
Itu juga menyulitkan dari kepolisian untuk bisa men-tracing arah ke mana dan untuk dilakukan upaya kembalinya lagi kan ya?
Masyarakat juga harus sadar bahwa motor-motor yang umum dimiliki oleh masyarakat kita sangat lemah.
Seperti kita lihat di belakang ini.
Security sistemnya sangat lemah.
Kalaupun kita tidak boleh mengatakan tidak ada sama sekali security system.
Memudahkan sekali sebenarnya untuk dilakukan pencurian.
Maka kalau kita mau mencegah masyarakat kita menjadi korban, terutama masyarakat kelas menengah ke bawah karena sepeda motor yang hanya mampu dibeli.
maka pabrikan harus memperbaiki sekuriti sistemnya
Harus memperbaiki security system dengan siklus yang dilakukan terus-menerus.
Artinya apabila penjahat menemukan kelemahan, maka mereka harus memperbaiki security system di produksi berikutnya.
Sekarang banyak motor yang, ini kan motor yang menggunakan kunci ya.
Sekarang banyak motor yang pakai remote atau nggak ada kuncinya gitu.
Masih bisa ada cara untuk mencuri motor seperti itu?
Karena penodanya tubuh nggak apa-apa.
Nggak pernah mau kayak gitu.
Itu satu ya kan.
Harus biaya mahal lagi.
Semua sistem mengunci.
Yang bisa membuat kita lebih tenang memarkir motor di tempat umum. Salah satu yang bisa dilakukan dengan memiliki motor dengan standar keamanan yang mumpuni. Inilah.
Yang coba ditawarkan motor listrik tangkas. Bermain di ekosistem kendaraan listrik, motor tangkas memiliki
Banyak varian. Salah satunya yang sedang digemari pasar adalah V8 Maximum. Motor ini memiliki
Standar keamanan lengkap dan mampu menjadi perisai kita dalam menghadapi.
Menghadapi aksi pencurian motor yang menyeramkan dan bisa mengancam nyawa. Oke, yang pertama.

Memang motor listrik ini bisa dibilang adalah anti curanmor. Kita paham bahwa curanmor itu kan
Tinggi sekali dan tidak hanya membahayakan harta yang kita miliki.
Sekarang curanmor juga sering disertai dengan pemberatan, yaitu kejahatan yang melukai korban atau bahkan bisa menimbulkan korban.
Jadi sebenarnya ketika kita menjaga aset kita berupa motor, kita tidak hanya menjaga material kita, tapi juga menjaga nyawa kita.
Jadi memiliki motor dengan security tingkat maksimal itu merupakan sebuah hal yang fundamental.
Nah, Rul, ini saya buktikan ya bahwa kita memiliki tiga sistem.
Yang pertama, sistem pertama adalah anti kunci T yang bisa dilihat udah ada penutupnya.
Terus kemudian coba nyalakan alarmnya.
Ini kalau misalnya begini, kita sentuh sedikit saja, dia bunyi.
Lalu sistem terkunci.
Kita kena lagi di sini, dia semua sistem mengunci. Oh, oke.
Nah, kalau ini dipaksa jalan, ini nggak bisa jalan dia.
Nggak bisa jalan.
Semua rodanya lock.
Nah, ini selain dari sistem proteksi dan juga security-nya yang sudah lebih level up dibandingkan yang ada sekarang,
Apalagi sebenarnya kekhasan atau keunggulan dari Tangkas?
Baik, jadi motor tangkas ini yang memiliki diferensiasi paling utama adalah kalau beli motor tangkas itu kita tidak perlu mencari SPKLU.
Atau kita harus cari tempat pengisian baterai nggak perlu.
Atau melakukan swap baterai yang kita angkat berat itu nggak perlu. Oh, oke.
Tapi motor listrik tangkas ini benar-benar tinggal colok.
Anggap aja kayak laptop, kayak handphone.
Dicolok di mana aja bisa.
Safety dan sangat mudah dioperasikan.
Betul sekali. Menarik.
Tak heran banyak masyarakat yang beralih ke kendaraan listrik dengan proteksi tambahan yang menjadi daya tariknya.
Sebenarnya kenapa memilih motor tangkas nih?
Ya, satu menghemat sebenarnya sih.
Dia kita cuma charger tanpa harus antri bahan bakar bensin kan.
Kedua, dia safety alarmnya ada dan lebih nyaman aja kalau kita tinggal jauh atau keluar gitu.
Tidak hanya itu, di bawah bendera PT De Agung Pamungkas,
Motor listrik Tangkas berhasil menyabet penghargaan kategori after sales terbaik untuk kategori motor dan sepeda listrik di tahun 2023.
Ya, motor memang menjadi pilihan berkendara bagi banyak orang.
Mobilitas yang tinggi hingga perawatan yang terjangkau menjadi alasan besarnya permintaan motor di Indonesia.
Namun sayangnya, ini juga dibarengi semakin tingginya aksi curanmor.
Butuh kewaspadaan tinggi dan kerjasama banyak pihak agar kriminalitas ini bisa dibasmi.
Sekaligus memutus mata rantai pencurian motor di tanah air.